Pemirsa, akhir pekan tiba, sudahkah Anda menyiapkan menu makanan spesial untuk menyambutnya?
Di Kota Bandung, sebuah festival kuliner yang menyajikan puluhan menu makanan berat hingga makanan ringan siap menggoyang lidah Anda.
Lucunya aromanis berkarakter boneka atau camilan berasap menjadi salah satu dari sekian banyak menu unik yang menggoda.
Memilih dan menyantap menu favorit sesuka hati hanya dalam satu tempat.
Anda bisa melakukannya dalam Festival Kuliner Tropical Pastel yang digelar di Transmall di Jalan Gatot Subroto, Kota Bandung.
Mulai dari mie, steak, hotdog, nasi mozzarella, atau nasi lidah, siap menggoyang lidah Anda.
Tak heran, 45 tenan makanan berat hingga makanan ringan dengan menu Indonesia atau luar negeri.
Menjadi magnet pengunjung.
Keren banget sih acaranya. Rasanya saya pengen makan terus nih, ngelihat makanannya, pengen beli, beli, beli.
Lihat ke sini beli, lihat ke sini beli. Banyak banget yang unik, jadi pengen nyobain semua.
Kadang-kadang kalau misalnya ke satu restoran cuma satu menu aja, kalau di sini kan semuanya jadi lengkap.
Jadi terus orang-orang yang bukan dari orang Bandung juga bisa ke sini, bisa tahu yang khas dari Bandung itu apa.
Dari sekian banyak menu,
Cookie snack yang paling mencuri perhatian.
Menggunakan liquid nitrogen, cemilan ini memberikan sensasi yang berbeda saat menyantapnya, yaitu dingin dan berasap.
Inilah surganya para pemburu kuliner. Karena setiap festival kuliner yang saya kunjungi di Kota Kembang,
Selalu hadirkan inovasi baru dan kreativitas menu yang tentunya unik.
Namanya juga Bandung, surganya kuliner Indonesia.
Tak kalah menarik, Aromanis karakter berbentuk boneka ini juga menjadi buruan saya.
Para pembeli yang umumnya anak-anak bisa memilih karakter sesuai selera.
Selain untuk mengisi liburan panjang akhir pekan, festival kuliner ini juga bertujuan mengenalkan kuliner baru yang hadir di Kota Bandung.
Pasti buat ngenalin brand-brand kuliner baru lagi ya di Bandung, karena kan setiap hari brand kuliner di Bandung tuh nambah.
Jadi inilah tempatnya gitu buat brand-brand baru untuk kenalin ke masyarakat luas.
Acara ini digelar mulai tanggal 10 hingga 14 Mei mendatang.
Dian Permatasari, Bandung.